Banjir terus. Banjir sama rusak, Pak.
Kerusakannya di mana aja, Mas?
Ini kan masuk pintu tol ini kan.
Karena masih dalam konstruksi.
Jadi yang sebelah barat ini sudah dicor.
Ditinggikan hampir 1 meter.
Tetapi belum nyambung yang ke.
Kaligawe yang lama, yang lebih tinggi.
Terjadi genangan yang cukup tinggi.
Tapi Kali Tenggang pun masih agak tinggi.
Jadi ya upaya-upaya yang sudah kita lakukan.
Yang pertama di badan jalan.
Kemarin pompa kita 4 terendam.
Ini baru setelah dilakukan.
Jadi mobil-mobil kecil sudah bisa lewat.
Tetapi karena ini hari kerja.
Kalau porta portable sudah kita kerahkan.
Kemudian kita mendapat bantuan dari BBWS.
Saat ini ada 15 unit mobil.
Sudah cukup signifikan surutnya.
Memang cuaca tidak hujan.
Dalam mengatur lalu lintas.
Kendaraan-kendaraan besar saat ini.
Sudah bisa masuk ke Kaligawe.
Maupun dari arah Demak.
Tetap dari arah Demak kita sarankan.
Lebih baik lewat Water Mongonsidi.
Dari hari kemarin sudah kita fungsikan.
Jadi mesin pompa yang ada di daerah situ.
Ada beberapa titik itu.
Supaya upayakan lebih maksimal.
Sehingga harapannya air itu bisa semakin surut.
Karena memang cuaca sudah tidak hujan.
Karena di dalam air itu masih ada beda ketinggian. Jadi.
Yang mendekat ke median tengah.
Di situ sudah ada rambu-rambu bambu kon yang diingatkan.
Jadi masih ada memang beda ketinggian di dalam air, tidak tahu.
Saksikan program-program Kompas TV melalui
Kompas TV, independen, terpercaya.